Pemberlakuan sistem satu arah dari kilometer 69 menuju kilometer 263 dipercepat menjadi pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Dikarenakan kepadatan kendaraan yang sudah terlihat di gerbang tol Cikampek Utama 1.
Hal ini sengaja dilakukan untuk dapat mengurai kemacetan.
Kakor Lantas Polri Irjen Pol Refdi Andri meresmikan pembukaan sistem satu arah di gerbang tol Cikampek Utama pada Kamis pagi.
Pembukaan sengaja dilakukan lebih cepat melihat antrean kendaraan yang sudah menumpuk di kilometer 70.
Kemacetan yang terjadi mulai Rabu malam dikarenakan masih adanya angkutan barang yang melintas di sepanjang ruas tol Jakarta menuju Brebes, Jawa Tengah. Oke ya, kita memang melakukan.

Tapi sebelumnya kita sudah yakinkan betul bahwa dari kilometer 70 sampai kilometer 263 tidak lagi hambatan-hambatan.
langkah ini yang kita lakukan pada pukul sembilan empat puluh adalah merupakan kelanjutan dari apa yang sudah kita lakukan tadi
Sistem satu arah ini dibuka lebih awal karena kemacetan di ruas tol Cipali yang mencapai ruas tol Japek.
Meski one way sudah diberlakukan, pihak Jasa Marga masih membuka satu lajur yang mengarah ke Jakarta.
Khusus untuk kendaraan bus yang akan mengangkut pemudik lagi untuk pulang ke kampung halaman.
Mengingat yang di Cipali sana, kan sejak tadi itu ada kepadatan ya, di TI 86.
Sama di ex Cikopo sana, sehingga stuck.
Jadi terlihat walaupun kita buka gerbangnya banyak, gardunya banyak, itu stuck setelah gerbang.
Nah itu memang harus caranya adalah menambah kapasitas di Cipali.
Nah, dipercepat dengan cara one way ini, sehingga diharapkan ini bisa segera cair yang ke arah sana.
Ini cuma dua lajur yang dipakai, Pak.
Iya, karena ada satu lajur ini yang dipakai nanti buat bis yang dari Cikampek.
Cikampek yang lama itu bisa ke arah Jakarta, bisnya ke sana.
Jadi hanya dua lajur dari tiga lajurnya.